Surya. Jadi Papa yang menyelamatkan Aida? Iya. Saya ucapkan terima kasih yang sedalam-dalamnya. Ternyata Anda yang telah
Jiwa tunangan cucu saya. Semua ini cuma kebetulan.
Begitu Aida sadar, tolong jangan bilang kalau saya yang nolong dia ya, Pak. Bilang aja Bapak yang nolong Aida.
Saya kan nggak kenal siapa-siapa di sini.
Lakuin permintaan saya.
Di sini cuma ada Aida dan Bapak aja.
Saya permisi dulu.
Ini kayak mimpi buat aku, Za.
Kita bisa berduaan lagi kayak gini.
Kamu senderan dong di pundak aku.
Kamu sekali-sekali manja sama aku.
Ih, kamu tuh aneh-aneh aja deh, Za.
Kalau kamu lagi nyetir, kamu tuh seharusnya konsen.
Aku tuh paling gak suka kalau kamu gak konsen.
Hati-hati dong kalau nyetir mobil.
Kamu tuh gimana sih?
Ada orang menyeberang, kamu mau tabrak?
Kamu konsen dong, Za.
Kamu yang bikin aku nggak konsentrasi, Ra.
Aku bingung deh sama kamu.
Kamu tadi juga nyender ke aku pas aku lagi nyetir.
Bukannya kamu paling gak suka hal itu, meskipun aku yang minta.
Sebenarnya ada apa sih?
Kok kamu jadi berubah kayak gini?
ada apa sebenarnya
Pak Riza dimohon datang.
Ada kebakaran, Pak, di rumah sakit.
Ada kebakaran di rumah sakit.
Ibu, ibu, rumah sakit kebakaran, Bu.
Disinyalir kamar Aida yang kebakaran.
Saya dengar terjadi sesuatu sama Aida.
Kamu nggak apa-apa kan, Aida?
Bagaimana ini Aida, dokter?
Tadi Aida sempat sadar.
Cuma mungkin dia masih trauma, jadi dia pingsan lagi.
Anda. Papa?
Ini ayah saya, Bu Laras.
Saya sorry ya.
Bu. Saya.
Jadi papa yang menyelamatkan Aida.
Saya ucapkan terima kasih yang sedalam-dalamnya.
Ternyata Anda yang telah menyelamatkan jiwa tunangan cucu saya.
Semua ini cuma kebetulan.
Yang penting sekarang Aida sudah selamat.
Maaf, saya permisi dulu.
Ibu masih ada urusan.
Di mana kamu
Kalau Surya sampai ketemu.
Sama Nena. Bisa-bisa Nena.
Tahu kalau sebenarnya bukan Surya yang nyulik anaknya dan kemudian.
Tahu kalau aku pelakunya.

Kirain kamu gak bakal bangun-bangun.
Yang bawa Aida ke sini Aksan, kan?
Kamu gak apa-apa kan?
Coba saya periksa sebentar ya.
Enggak, saya baik-baik aja, dokter.
Kalau bukan gara-gara Aksan, saya pasti udah meninggal.
Saya mau bilang makasih sama Aksan, dokter.
Yang bawa Aida ke sini.
Itu Pak Surya.
Bukan si Aksan.
Jadi papa yang menyelamatkan Aida.
Dan kebetulan Pak Surya itu.
Bapaknya dokter Panji.
Ya kan, Dok?
Jadi bukan Aksan.
Lama banget sih lu.
Tinggal makan aja.

Ini berantakan.
Makan.
kalau x donate

Lupa beli.
Yah, elah, emang usia lu, usia. Lupaan.
Kok, sebenarnya sih gue gak tega sama dia.
Kalau lu nggak tega, lu kasih aja nasi lu.
Gue ogah, enak aja.
Saya mau lari, Bang.
Aku tahu, pasti abang yang menyebabkan kebakaran itu.
Abang udah bener-bener keterlaluan.
Aku peringatin abang ya.
Kalau sampai sesuatu terjadi.
abang akan berbicara